Membuat bisnis sepatu yang terinspirasi dari kado ulang tahun pada April 2009. Nah, pas itu tahun 2009 awal akhirnya saya coba, jadi awal itu udah jadian nih sama pacar saya waktu
Terkenal kan dia buatan pabrik gitu. Nah, jadi pas itu ternyata pas aku pakai lucu, pas pulang aja nih, pas pulang entah dapat pikiran dari mana itu mah kayak disentil banget.
Ah, kenapa gak gue coba jualin untuk teman-teman di SMA di Jakarta ya?
Karena kebetulan aku SMA di Jakarta.
Ide bisnis yang muncul karena ingin mendapatkan tambahan uang jajan untuk kuliah.
Membuat perempuan yang mengambil jurusan manajemen bisnis telekomunikasi dan informatika.
Telkom University Bandung ini kembali ke toko yang sama pada bulan selanjutnya.
Anggun memulai bisnis hanya dengan menjadi reseller dari toko sepatu tempat ia dibelikan kado ulang tahun oleh sang kekasih.
Tidak ada modal spesial pun yang dikeluarkan Anggun untuk menjadi reseller sepatu.
Perempuan yang mulai tinggal di Bandung, Jawa Barat sejak menjadi mahasiswa ini hanya perlu memotret produk sepatu dan mengunggah ke sosial media Facebook.
Dari sini Anggun mulai menjual barang dagangannya ke teman sekolah menengah atasnya di Jakarta.

Margin awalnya pada saat menjadi reseller itu berapa persen?
Dari penjualan harga toko kemudian dijual lagi lewat Facebook itu berapa persen?
Harga toko kan 80.000, dulu aku jualnya 130.000.
Karena menurut teman-teman orang Jakarta yang ibaratnya emang orang kaya-kaya itu murah lah ya segitu 130 ribu.
Jadi dari keuntungan itu bener-bener aku kumpulin buat modal.
Akhir yang pada akhirnya bengkel itu punya aku sendiri, aku beli-beliin aset untuk.
Karena aku ternyata.
Maju juga gitu. Banyak banget ternyata yang mau sepatu model-model tipe-tipe kayak gini gitu.
Bisnis yang baru dirintis ini ternyata mendapat penolakan dari orang tua Anggun.
Pada awalnya orang tua Anggun tidak setuju dengan usaha yang dijalankan perempuan kelahiran Jakarta 26 tahun lalu ini.
Ibunda Anggun takut kuliah anak perempuannya bisa terbengkalai.
Jika tetap menjalankan bisnis ini.
Awalnya sih ibu nggak setuju.
Terus tapi kayaknya nih si Anggun ini benar-benar pengen mungkin ngebantu orang tua sebenarnya.
Padahal bapaknya sih nggak mau sebenarnya, masih mampu lah untuk ngebiayain dia.
Tapi ibu juga sih sebenarnya antara mau boleh apa enggak, tapi kelihatannya dia serius banget gitu ke usahanya tuh.
Terus sampai.
terus sampai bapaknya
terus sampai bapaknya
Aja mah pengen coba aja gitu.
Saya tanya, kok ngapain sih pakai usaha?
Enggak, soalnya gini mah katanya.
Neng kan kalau beli sepatu dia panggilnya suka.
Dipanggil Neng. Dia kalau beli sepatu terus harganya tuh mahal.
Hampir dia bilang gini, yuk kita cari aja model gini di mana yuk.
Ternyata lebih bisa bikin-bikin, terus Mufti bisa ngedesain.

Namun larangan dari kedua orang tuanya tidak diindahkan oleh Anggun.
Anggun tetap nekat merintis usahanya hingga sakit tifus sebanyak 3 kali.
Hal ini terjadi karena hampir tiap hari sepulang kuliah harus mencari bengkel sepatu yang mau bekerja sama mengembangkan bisnisnya.
Setelah mengumpulkan informasi dari teman-temannya di Bandung, bersama sang pacar akhirnya Anggun mendapatkan bengkel sepatu di daerah Cibaduyut, Bandung.
Dari sini Anggun mulai berani membuka pre-order sepatunya melalui Facebook.
Lagi-lagi Anggun dan Mufti tidak membutuhkan modal untuk memproduksi sepatu.
Yang digunakan untuk membeli bahan baku membuat sepatu dan membayar perajin.

Setelah setahun berjalan, bisnis sepatu Third.
Shoes semakin berkembang. Dari awalnya hanya dijual ke teman SMA dengan total penjualan 15.
Pasang sepatu per bulan, akhirnya penjualan mencapai 250 pasang sepatu tiap bulannya.
Mulai dikenalnya merek 13 Shoes membuat seorang selebriti Shireen Sungkar.
Mengajak untuk bekerja sama.
Selain bekerjasama dengan artis sinetron, bisnis Anggun dan Mufti.
Mendapat suntikan modal dari kampus mereka.
Mereka mendapatkan sokongan dana sebesar 17,5 juta rupiah.
Bagi mahasiswa Telkom University yang membuka usaha.
Dana wirausaha ini kemudian digunakan untuk membeli cetakan mesin.
Merek 13 Shoes diambil karena memiliki makna yang dalam untuk Anggun dan Mufti.
Waktu kita lagi brainstorming lah aku sama Mufti.
Brainstorming, aduh apa ya nih brandnya apa ya.
Banyaklah yang nama-nama yang kita cari.
Ibaratnya yang bener-bener pas gitu.
Terus tiba-tiba adenya Mufti nyeletuk, kenapa nggak 13 aja gitu.
Waktu itu juga pas itu, iya juga sih.
Karena kan emang kebetulan angka 13 itu.
Angka bertemunya saya sama Mas Mufti itu.
Dan emang jarang kan merek itu pakai nama.
Pakai angka. Jadi yaudahlah, oke juga kayaknya 13 Shoes kan.
Sekalian juga lah.
Kita tepis-tepis tuh angka-angka sial itu yang katanya angka 13 itu angka sial.
Ternyata enggak kan, kebuktikan sama kita.
Setelah mendapatkan suntikan modal dan bekerjasama dengan seorang artis sinetron.
Merek 13 Shoes semakin banyak dikenal masyarakat.
Bahkan pada 2010, 13 Shoes sudah mulai dijual di beberapa toko yang ada di kota Bandung, Jawa Barat.
Selain menjual di toko,
Anggun dan Mufti memperlebar sayap bisnisnya pada tahun 2012.
Dengan membuat blog setelah sebelumnya hanya menjual lewat Facebook dan Twitter.
Baru pada awal 2014, website resmi 13 Shoes diluncurkan.
Dengan semakin bertambahnya permintaan sepatu.
Mau tidak mau membuat pasangan suami istri yang menikah pada 2015 ini.
Harus mampu membuat desain-desain terbaru untuk sepatunya.
Pada awal merintis usaha, seluruh desain 13 Shoes terinspirasi dari berbagai desain yang ada di internet.
Namun sekarang Anggun sudah mampu membuat.
Untuk desain kan tentunya makin terus berkembang kan.
Inspirasi untuk mendapatkan desain seperti apa?
Jadi saya Mufti itu kan emang suka jalan-jalan ke mall.
Kalau ke mall tuh kita suka lihat-lihat.
Sebenarnya kalau ke mall tuh cuman bukan model sih yang kita lihat, warna.
Jadi orang tuh mix and match warna tuh kayak gimana gitu.
Terus pas Mas.
pasti ngemerhatiin orang orang yang jalan jalan di mall
iya betul saya ngemerhatiin orang orang yang jalan jalan
jadi nongkrong misalnya duduk di tempatnya

di tempat makan restoran cafe terus sambil melatihin gitu
Coba ngeliatin, eh itu warnanya bagus ya.
Kok mint sama abu bisa masuk ya?
kita tambah kayak gitu bagus ya
Tapi modelnya kita pasti.
Kita memacu ke luar sih.
Lebih keluar fashionnya.
Karena itu kan lebih up to date ibaratnya gitu.
Kalau untuk desain fashionnya mah gitu.
Cuman kadang-kadang juga kita suka ke Singapura.
Ke Thailand gitu.
Kita suka lihat Singapura kan paling update nih ceritanya.
Jadi kita suka ngeliat.
Wah, ini bagus juga ya modelnya.
Kita buat yuk kita.
Jadi kita nggak imitasi, kita.
Ciri khas gitu ya.
Ada pengembangannya. Ya.
Kita tetap ngembangin itulah si model itu.
Nggak disamain persis plek gitu.
Kalau ada yang gagal, saya rada nggak boleh gagal. Oke. Sekali aja gagal ya, nggak boleh Iya. Galak gitu ya. Semakin banyak permintaan, tentunya semakin
13 Shoes bekerjasama dengan.
15 perajin sepatu dari tiga bengkel.
Di Bandung. Tidak sulit bagi Anggun mendapatkan bengkel sepatu yang mau diajak bekerja sama karena Anggun.
Selalu memberikan bayaran yang lebih tinggi dibandingkan kompetitornya. Tukang sol itu.
Kalau misalnya untuk produk-produk yang dulu dulu banget yang murah itu, dia tuh cuma di per sepatu.
Dia cuma dibayar 5.000, sama saya 20.000. Oke. Gitu. Jadi karena dia mau, saya mau nih dibayar 20.000 tapi
Bagus. Kalau misalnya 5.000 kan dia juga menjadi males-malesan kan. Terus pas saya bilang ini bagus nih, ya.
Tapi kan saya jadi bekerja lebih keras ibaratnya. Ini karena bagus banget, ini barangnya.
Lux banget. Jadi jarang yang bisa buat kayak gini nih teh, kata dia gitu. Ya sok, saya mau bayar kamu 20 ribu.
Mau nggak? Iya boleh, satu sepatu 20.000 untuk tukang sol. Oke. Bagian bawah, bagian solnya itu. Oke. Kalau untuk
Bagian muka kita juga itu beda-beda, jadi yang bagian upper, bagian
ini kalau jahitannya rapih polanya nanti nggak menyebabkan apa apa ya kalau bagian muka juga ini kalau jahitannya rapih polanya nanti nggak menyebabkan apa apa
Cong, saya berani bayar kamu lebih dibanding sama yang lain. Aku kayak gitu. Nah,
Akhirnya mereka pada mau kerja sama saya develop lah itu mereka pekerja, jangan sampai.
Jadi kalau saya kan orangnya kalau ada yang gagal, saya rada nggak boleh gagal. Sekali aja gagal ya, nggak boleh lain. Agak galak gitu ya. Iya.
Gitulah. Jadi jangan, karena mereka tahu, oh si teteh mah jangan sampai ada salah aja. Karena ada harga, Ada barang.
Lah ya istilahnya gitu ya. Saya berani bayar segitu, jangan ada salah dong. Ibaratnya kayak gitu.
Tuntutan standar yang tinggi inilah membuat sang suami akhirnya fokus pada bagian desain dan.
Produksi. Mufti yang juga lulusan Telkom University Bandung mengaku cukup sulit.
Mendapatkan perajin yang mampu memproduksi sepatu sesuai dengan standar 13 Shoes.
Di sini apa keunggulannya akhirnya sampai 13 Shoes mau bekerja sama dengan perajin di sini?
Keunggulannya mungkin dari apa ya? Bentuk kali ya.
Kalau untuk kayak gini kan heels, karena nggak semua orang bisa kayak gini.
Dan jadinya seperti ini.
Jadi terbilang jarang kalau untuk mengerjakan yang seperti ini.
Sistem pembayaran kepada para perajin sepatu pun diukur berdasarkan tingkat kesulitan sepatu yang diproduksi.
Semakin sulit sepatu diproduksi, maka bayaran yang diterima para perajin sepatu juga semakin tinggi. Oke, kerjasamanya seperti apa? Apakah kalau misalnya sesuai target kemudian dibayarkan per bulan atau biasanya per sepasang sepatu dibayar? Kalau target nggak ada, mungkin per pasang sepatu ya. Jadi per minggu.
Untuk berapa orang pengrajin di sini?
Sekitar 5 sampai 7 orang.
Total produksi sepatu 13 Shoes saat ini berkisar antara 800 hingga 1000 pasang sepatu setiap bulannya.
Satu bengkel sepatu bisa memproduksi hingga 500 pasang sepatu.
Namun target ini sulit tercapai jika sepatu yang diproduksi kebanyakan sepatu dengan hak tinggi atau high heels.
Para perajin mampu mengerjakan sepatu flat hingga 5 pasang per hari.
Namun untuk pengerjaan sepatu high heels hanya mampu menghasilkan maksimal 3 pasang sepatu saja.
Tiga sol tinggi high kill gitu. Itu paling susah dikerjainnya.
Kenapa, Pak, susah?
Susahnya tinggi-tinggi, jadi orang kerjanya harus orang khusus.
Nggak sembarang orang bisa yang bikin kayak gituan gitu.
Tidak hanya itu, sejumlah tantangan dalam memproduksi sepatu juga.
Selalu dihadapi Mufti setiap harinya.
Tantangannya apa pada saat membuat sepatu gitu di bengkel sepatu di Bandung?
Apakah bahan, kemudian juga pengrajinnya juga, kemudian juga mungkin kecepatannya.
Karena kan semuanya saya lihat pakai tangan ya, nggak ada yang pakai mesin gitu.
Satu sih pengrajin ya, karena kan susah.
Yang kedua juga bahan, karena misalkan kita bahan apa nih kulit merah gitu, itu tuh suka beda datangnya gitu warnanya.
Walaupun sama namanya gitu, cuma suka beda gitu.
Jadi kita di situ susah juga gitu konsistensi bahan.
Yang ketiga sama emang lama pengerjaan sih, kadang-kadang suka di luar jadwal lah.
Tiap 2 hingga 3 bulan sekali, 13 Shoes selalu memproduksi sepatu dengan model terbaru.
Setidaknya 10 model terbaru dikeluarkan tiap 3 bulan untuk selalu mengejar pergerakan dunia fashion yang dinamis.
Meskipun begitu, ada beberapa model sepatu yang dipertahankan dan selalu diproduksi karena modelnya yang klasik dan merupakan best seller di 13 Shoes.
Saat ini 13 Shoes menjual 40 model sepatu dengan rentang harga Rp295.000 hingga Rp425.000 per pasang.
Sepatu yang dijualnya pun memiliki nama-nama yang unik.
Mulai dari Stacy,
Eli, Flea, Flo.
Dan Kali. Nama-nama ini tidak memiliki arti khusus.
Tetapi hanya untuk memudahkan konsumen dalam mencari model sepatu yang diinginkan.

Mau punya bisnis itu dilihat dulu dari diri kita sendiri.
Kita punya nggak tipe-tipe seorang entrepreneur?
Kita orangnya suka ngeluh nggak, cengeng nggak?
Kita tuh orang yang suka bertanggung jawab.
Terdiri dari 15 orang produksi dan sisanya bekerja di kantor.
Yang berlokasi di Jalan.
13 Shoes. Bisa diceritakan ada apa saja di kantor ini? Jadi di kantor tuh kita
Ada tiga staff sebenarnya. Jadi satu bagian CS-nya yang ngurusin customer, satu bagian administrasi dalamnya, ibaratnya kayak pesanannya udah berapa,

13 Shoes merupakan perempuan dengan usia produktif, mulai dari usia SMA hingga ke karyawan bahkan ibu rumah tangga. Namun pelanggan setia 13 Shoes terbanyak adalah mahasiswa. Kalau lihat dari workflow pemesanannya seperti apa kalau misalnya lewat website? Kalau website itu biasanya kan jadi masyarakat.
Kita ada yang kadang nggak ngerti ya cara pakai website, jadi dia bisa kontak ke CS kita, jadi dia melalui Line Ad atau WhatsApp itu biasanya mereka nanya dulu, ini ada nggak size ini, size ini, kalau ada isi form ordernya, mereka isi, nanti CS saya ngebantuin untuk orderin ke webnya. Itu nanti langsung udah ada totalannya, masuk ke emailnya, ada udah totalan, rekeningnya, seperti itu sih.
Rata-rata penjualan 13 Shoes saat ini mencapai 600 pasang sepatu per bulannya atau bernilai 160 hingga 180 juta rupiah per bulan.
Namun menjelang Lebaran omsetnya bisa mencapai 220 juta rupiah dalam satu bulan.
Penjualan terbanyak berasal dari Jakarta. Lebih dari 50% pemesan datang dari ibu kota.
Sisanya berasal dari Bandung dan kota-kota besar di Pulau Jawa.
Tidak hanya pelanggan dari tanah air, setiap bulannya 13 Shoes mendapatkan pemesan dari luar negeri, yaitu dari Malaysia dan Singapura.
Hal inilah yang membuat Anggun dan Mufti berkeinginan untuk memperluas pasarnya hingga ke mancanegara.
Oke, apakah ini juga nantinya mau mengembangkan pasar luar negeri juga?
Sih kalau saat ini emang kita lagi fokusin ke dua negara ini aja nih, Singapura sama Malaysia.
Karena mereka tipe masyarakatnya yang lebih mengapresiasi barang Indonesia sih.
Karena Malaysia itu dia lebih mengapresiasi brand lokal Indonesia dibanding brand lokalnya sendiri.
Kalau menurut pengamatan kita yang suka kita baca gitu.
Terus kalau Singapura kan emang walaupun di sana banyak merek luar, tapi mereka juga tertarik ke brand lokal.
karena beda gitu
beda kan ibaratnya kayak gitu sih
Walaupun ingin memperluas pangsa pasar hingga ke luar negeri, bukan berarti pasar domestik ditinggalkan.
Tahun depan, 13 Shoes memasang target membuka toko sendiri di salah satu pusat perbelanjaan di Jakarta.
Untuk membuka toko ini, Anggun dan Mufti mempersiapkan dana hingga 500 juta rupiah.
Membuka toko sendiri ternyata juga menjadi keinginan dari pelanggan dan karyawan 13 Shoes.
Kalau saran sih mungkin kayak lebih tokonya mungkin di tempat yang lebih mudah dijangkau juga gitu, yang kayak mungkin di mall gitu ya.
Jadi bisa lebih gampang cari ke sananya gitu.
cuma kalau misalnya untuk nambah brand yang lain kayaknya bisa lebih mudah

caranya sih buka toko buka toko di tempat yang strategis
Buka toko di tempat yang strategis.
Mati kayaknya nih.
Sampai saat ini 13 Shoes masih berkonsentrasi pada sepatu wanita dan belum memproduksi sepatu pria.
Tahun depan mereka akan memperluas segmen pasar perempuan ini dengan memproduksi.

Pasangan suami istri yang memiliki satu orang anak ini akan mulai menjual tas dan baju.
Baju wanita dengan merek yang sama, 13 Shoes.
Kesuksesan yang berawal dari ide kado ulang tahun hingga menjadi bisnis dengan omset ratusan juta rupiah.
Diraih Anggun dan Mufti dengan susah payah.
Tidak pernah mengeluh dan tidak cengeng adalah sifat yang wajib dimiliki oleh setiap pengusaha.
Kalau bisa dibagi tips and triknya pada saat awal memulai bisnis, apa sih yang dibutuhkan sebenarnya?
Tips jadi entrepreneur sih lebih tepatnya ya, karena buka bisnis itu gampang.
Tapi jadi yang ngejalanin bisnisnya itu kan nggak terlalu mudah gitu.
Jadi kalau mau punya bisnis itu dilihat dulu dari diri kita sendiri.
Kita punya nggak tipe-tipe seorang entrepreneur?
Ibaratnya gitu. Kita tuh orang yang suka bertanggung jawab nggak? Oke, kalau
Kalau punya dua sifat itu, cengeng, tukang ngeluh, itu berarti bukan entrepreneurship ya gitu ya, nggak. Wah, nggak usah deh, nggak usah repot-repot jadi
Ada gitu ya jiwanya. Nggak ada, nggak ada. Oke.
Jika ingin menjadi pengusaha yang sukses, Anggun dan Mufti juga mewajibkan setiap anak muda yang ingin memulai bisnis untuk sabar dan kreatif.
Karena modal dalam bentuk uang bukanlah faktor penentu dari kesuksesan sebuah usaha.
Bagaimana dengan alasan modal?
Takut ah memulai usaha gitu kan, banyak sekali anak muda yang menjadikan modal gitu ya.
Sebagai alasan takut gitu untuk memulai usaha.
Kalau kita berkaca dari 13 Shoes, modal nggak ada sama sekali sebenarnya.
Untuk rupiah mah nol ya dulu.
Cuman kalau dari modal sih sebenarnya gini, asal mau sih sebenarnya, asal kalian mau punya passion di situ, berani sih.
Kalau nggak emang nggak berani, nggak usah lah.
Gak usah capek-capek jadi entrepreneur gitu.
Jadi emang intinya mah gimana ya, kita mau ngejalanin itu nggak malu gitu.
Bener-bener mau aja ngejalanin usaha itu sampai lo ibaratnya ngemis-ngemis, ayo dong beli dong, beli dong gitu.
Ya nggak usah malu.
Itu kan tujuan lo untuk bisnis jualan kan, ibaratnya kayak gitu.
Anggun dan Mufti sangat bersyukur kerja keras yang dilakukan sejak masih menjadi mahasiswa tahun pertama sudah membuahkan hasil.
Walaupun begitu, bukan berarti pasangan suami istri ini sudah puas dengan hasil yang sudah bisa dirasakan saat ini.
Anggun dan Mufti akan terus mengembangkan usahanya, berinovasi dan terus berkreasi.
Bisa.
Bisa dikatakan titik.
misalnya bisa dikatakan titik kesuksesan
Yang menjadi titik balik akhirnya oke, kita sudah menjadi sebuah bisnis gitu dengan omset ratusan juta rupiah, apa pada saat momen seperti apa?
Momen ketika kita bisa membalikan atau apa ya, membelikan aset yang banyak.
Momen ketika saya udah bisa membeli rumah sendiri, saya momen udah bisa beli mobil sendiri, bisa membelikan orang tua sesuatu yang mereka punya.
Saya bisa membiayai mereka semua, itu benar-benar akhirnya, oh ternyata saya bisa.
Saya merasa berhasil di sini untuk membahagiakan orang tua.